Pemutusan hubungan kerja, terbatasnya lapangan pekerjaan, dan ketatnya persaingan merupakan sebagian faktor yang membuat angka pengangguran di Kabupaten Bandung tinggi.
Pemerintah setempat mencoba menyerap tenaga kerja dengan mengadakan bursa lowongan kerja selama 3 hari, mulai 12 sampai 14 Desember.
Pada tahun 2017 lalu, Badan Pusat Statistik merilis angka pengangguran di Kabupaten Bandung mencapai 60.000 lebih.
Dan pada tahun 2018 ini, sayangnya Dinas Tenaga Kerja justru memprediksi bahwa angka itu akan bertambah.
Rabu pagi, Jemmy bersama ratusan pelamar lain datang untuk mencari pekerjaan.
Sarjana Manajemen Informatika ini mengaku sulit mencari kerja sesuai dengan spesifikasi yang diinginkan perusahaan.
Sebelumnya, pria berusia 25 tahun ini sudah dua kali bekerja.
Namun kontraknya tidak diperpanjang karena ada pengurangan karyawan.
Jemi yang sudah 10 bulan menganggur ini bekerja serabutan untuk menghidupi keluarganya.
Lain halnya dengan Pebi.
Lulusan SMK berusia 18 tahun ini sempat bekerja sebagai staf toko online selama 3 bulan.
Namun Pepi harus berhenti karena tempat tinggalnya yang baru jauh dari tempatnya bekerja.
Pebi tidak mencari pekerjaan yang muluk-muluk, yang penting dekat dari rumah.
Kalau dapatnya yang jauh sih ya nggak.
Nggak dimasukin gitu.
Kata mama sih biar kalau pulang malam gitu kayak gitu.
Soalnya kan sekarang kalau misalnya pulang malam rawan kejahatan kayak gitu.
Jadi nggak boleh pulang malam, apalagi kalau jauh.
Dari 60.000 jumlah pengangguran, Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Bandung
Memperkirakan ada tambahan 10.000 pencari kerja pada tahun ini.
Menyadari lapangan pekerjaan terbatas,
Pemerintah mengarahkan pencari kerja untuk menjadi pengusaha mandiri.
Dengan mengadakan pelatihan-pelatihan.
Tahun ini kita baru melaksanakan program baik dari APBD maupun dari APBN.
Itu ada sekitar 25 kegiatan.
Kalau satu kegiatan itu diisi oleh sekitar 20 orang.
Ya, itu artinya kita sudah memberdayakan sekitar 20 kali.
Dan mudah-mudahan saja tingkat keberhasilan dari pendidikan dan pelatihan.
Sekolah menengah kejuruan yang lulusannya dipersiapkan untuk dapat langsung bekerja.
Dapat mengurangi 3,92% pengangguran.
Dari 1,6 juta angkatan kerja di Kabupaten Bandung.
Namun kenyataannya, sebagian lulusan SMK memilih melanjutkan kuliah.
Atau menjadi pengusaha karena merasa kurang bisa bersaing dengan lulusan perguruan tinggi.
Kalau perhotelan dilihat dari catatan Tracer.
Tadi di kita kebanyakan memang kerja gitu ya.
Kalau menyentuh angka 100% belum, kami perkirakan ini di angka 60%.
Karena sisanya ada yang melanjutkan kuliah juga dan ada yang berwirausaha juga.
Gitu. Kalau untuk hotel. Akuntansi mungkin kebanyakan nih anak-anak karena tadi mungkin tidak pede.
Bersaing dengan D1 akuntansi dan D3 akuntansi.
Anak-anak akuntansi kebanyakan memilih untuk melanjutkan studi lagi.
Bursa kerja yang diadakan pemerintah Kabupaten Bandung 12 hingga 14 Desember 2018 ini.
Diharapkan dapat menyerap 2.000 tenaga kerja.
Wilam Nasution, Kabupaten Bandung.